Terima kasih Anda masih bersama kami di Prime News, Baca Pres Koalisi Perubahan untuk Perbaikan Anies Baswedan.
Menyayangkan tidak ada kesempatan duduk bersama dengan baca pres lainnya, yaitu Prabowo Subianto dan Ganjar Pranowo.
Dalam kesempatan Rakernas APEKSI ke-16 di Makassar Kamis siang.
Anies menjelaskan agenda pidato ketiga baca pres dijadwalkan terpisah sehingga tidak ada kesempatan untuk saling tatap muka.
Namun Anies mengapresiasi agenda APEKSI yang dapat mengundang ketiga baca pres untuk memberikan paparan tentang masa depan bangsa. Pak Anies, ini kan hari ini, acara hari ini harusnya Bapak bisa duduk bersama dengan Pak Prabowo dan Pak Ganjar. Tapi ternyata momennya nggak ada nih, Pak. Saya tanya di mana, kalau ada saya mau ketemu, tapi nggak apa-apa. Tapi sayangnya momennya nggak ada gitu kan ya. Tapi saya apresiasi, hebat APEKSI bisa mengundang semua.
Saya pun ketika dihubungi oleh Pak Bima, saya merasa terpanggil untuk datang.
Bahkan saya tidak tanya sama Pak Bima, yang datang siapa aja, betul nggak Pak Bima?
Saya nggak tanya sama saya, bagi saya tidak penting siapa yang lain yang diundang.
Bagi saya ini adalah asosiasi yang aktif, wali kota-wali kota yang kerja serius.
Dan masa depan Indonesia, sebagian besar penduduknya di kota.
Bila kita tidak secara serius menyiapkan perencanaan untuk kota-kota.
Nanti kota-kota besar di
Indonesia mengalami problem yang sama seperti yang kita alami Jakarta.
Jadi saya terpanggil untuk itu.
Artinya kan memang apalagi tadi ada empat prinsip tadi ya Pak untuk pembangunan kota di masa depan.
Tapi Pak, untuk momen-momen.
Jadi saya sampaikan tadi ada rekam jejak.
Rekam jejak inilah yang menjadi dasar untuk melihat apakah misi itu akan bisa dikerjakan.
Karena misi itu kan tentang masa depan ya.
Yang mengatakan tidak perlu bawa bukti.
Yang mendengarkan juga tidak bisa membantah dengan bukti, sama-sama tentang masa depan.
Tapi rekam jejak itu menjadi.